Adam, Ali mana, Dam?
Aku gak mau.
Jangan pergi, Bang.
Nikahi aku dulu, Mbak.
Aku gak mau.
Aduh, kepala aku.
Bu Endang udah itu tadi.
Udah Bu Ranti.
Malah tuh hansip-hansip susah banget sih diobatinnya, ribet.
Padahal bang usah diobatin.
Bentar lagi juga mati sendiri.
Ih, si Pak Rete.
Sakit banget ini di kepala deh.
Perih banget gua.
Mana sih Pak Rete yang keseleonya ini?
Itu pelan-pelan. Saya pencet ya.
Ngobatinnya dengan hati kayaknya Bu Ranti.
Iya, ini emang dengan hati.
Aduh. Ya, Pak RT lebay banget.
Iya, Pak RT lebay.
Tapi kalau segini sih nggak ada seberapanya.
Ributnya sama hantu.
Itu sih ya.
Mana hantunya tadi kuat banget lagi.
Jadi Pak Rete tadi.
Eh, mau sama siapa lagi, nggak ada yang berani.
Lawan hantu itu mah.
Saya maju dulu paling depan saya.
Bismillah. Buar, buar.
Duar, duar.
Nganu niki lho.
Biasanya kan Pak Rete takutnya.
Eh, apa juga sama-sama.
Saya 15 tahun di Banten.
Emang Pak RT ngapain ke hantunya?
Bisik, bisik, bisik, bisik, bisik gitu.
Wah, saya mau bonyok deh.
Hebat ya Pak RT.
Terus Bang Diktuk juga.
Hantunya tuh kuat banget.
Berarti hantunya Kalinda marah dong.
Orang Pak RT aja digituin.
Sebelah sini dong Bu Ranti sakitnya nih. Ini.
Masih sakit, Pak RT? Iya. Ini atasan lagi dikit. Atasan lagi nih.
Nah, situ situ.
Manja ya Bu Ranti.
Oh, manja banget sih.
Halo Akbar. Waduh. Jangan cari kesempatan ya Pak Rete teh.
Habis ribut sama hantu, tolongin lah.
Saya perban sebarang badan.
Mau. Aduh, mumi dong.
Biarin aja. Jadi mumi sebelum mati.
Semua warga sudah demo.
Dia di rumah Bang Meun.
Tidak bisa dikendalikan.
Bagaimana ini Pak RT? Bagus.
Pak Rete gimana sih? Itu demo.
Ya udah kita mesti ke sana, jangan diem aja.
Ayo Bu Endang, ayo anak-anak buruan.
Ngatasin orang demo.
Iya, aduh, aduh.
Aduh.
Lo punya sopan santun kagak masuk ke halaman orang?
Bang Miun harus tanggung jawab.
Betul, betul, betul.
Kita semua udah diteror sama hantunya Linda, betul nggak?
Apaan sih jadi anarkis gini?
Kalian kan punya mulut.
Untuk bicara baik-baik.
Bisa kita cari jalan keluarnya.
Tenang, tenang dulu.
Tenang. Duh, ada apa sih ini? Eh?
Jalan keluarnya ke mana, Pak Rete?
Bukan itu maksud saya gini.
Jalan keluar buat masalah ini.
Ini lagi diomongin, saya juga bingung.
Pak RT, ini masalah hantu.
Nggak bisa ditolerir lagi.
Ya, betul, betul.
Bang, Bang Miun, semua warga.
Yang tinggal di sekitar danau, Bang.
Sudah nggak betah lagi tinggal di rumah kami sendiri, Bang.
Gara-gara teror hantu si Linda itu, Bang.
Betul, betul.
Kita mau Bang Miun tanggung jawab, Bang.
Jawab.
bang meun harus tanggung jawab semua ini ya gak
Jangan gitu atuh ngomongnya kalian teh.
Emangnya Pak Miun.
Mau ada kejadian kayak gini?
Pak Miun juga masih berduka.
Anaknya si Linda kan baru meninggal.
Kebuka pikiran kalian, gak punya perasaan banget sih.
Saya akan tanggung jawab.
tanggung jawabnya gimana ini

Gini bang, awalnya kita sudah mau jual rumah kita bang.
Tapi gara-gara gosip hantu yang merajalela itu, Bang.
Gak ada warga yang mau beli rumah kita, Bang.
Iya, betul, betul.
Bang Biun harus beli rumah kita, Bang.
Harus beli.
Beli rumah kalian semua.
Kalau nggak mau beli, Bang.
Jangan salahkan kita, Bang.
Kita bakal lebih anarkis dari ini, Bos.
Betul, betul. Ya.
Tenang atuh tenang.
Tenang, tenang semuanya.
Saya harus beli tanah semua nih warga.
Tapi kalian kan tahu.
Saya nggak punya uang sebanyak itu.
Jadi kalau kalian mau.
Saya akan bayar setengah harga.
Maksudnya Bang Miun mau beli dengan harga murah gitu, Bang?
Ya itu kalau kalian semua mau.
Kalau enggak, silakan cari yang lain.
Iya. Wah.
Udah gak apa-apa deh.
Baik, Mami On.
Kalau gitu kita setuju, Bang.
Daripada kita rugi besar, Bang. Iya.
Tapi Pak RT, kita minta Pak RT jadi saksi, Pak.
Saya bersedia jadi saksi.
Rafa.
bapak aku takut
bapak aku takut
Takut.
Udah tenang, Dam.
tungguin kamu suruh orang tenang
Kamu suruh orang tenang.
Kamu yang teriak yang paling kencang.

Berisik, nanti kita ketahuan.
Tapi kita udah nunggu lama, Kak.
Belum ada tanda apa pun.
Sabar, kita harus tunggu.
Hantu itu pasti muncul di sini.
Tempat dulu kita lihat dia. Aku digigitin nyamuk nih, Kak. Iya, Kak, kita pulang aja. Nyamuk.
Banyak banget. Iya, Kak. Besok lagi aja ya. Susah deh sama kalian semua.
Penakut. Itu kan Bang Bagus sama Bang Upai. Ngapain mereka di sini?
Ah, lepasin.

Ah!
kak di sini
kita cari tau
Kamana budak?
Aduh, aduh, aduh.
Rafa, udah berapa kali Mami bilang, jangan suka keluyuran malam-malam.
Iya, lagi banyak hantu berkeliaran, mau diculik.
Aku nggak tahu. Tadi kita mencari gara-gara dikejar hantu.
Hantu, hantu pengantin lagi maksudnya.
Anak mami, kamu dari mana, Nak?
Diculiknya di mana? Diculiknya di mana?
Di sana.
Pak Rete, sekarang juga kita mesti uber Ali.
Ayo Adam tunjukin tempatnya.